Kecelakaan transportasi laut kembali terjadi.
Kali ini kapal penumpang KM Satya Kencana 9 terbakar di perairan Laut Jawa.
Kapal yang mengangkut 250 orang penumpang tujuan Surabaya, Banjarmasin ini.
Terbakar saat memasuki perbatasan Laut Jawa dan Kalimantan.
Kebakaran yang menimpa KM Satya Kencana 9 terjadi saat kapal dari Surabaya.
Menuju Banjarmasin ini mendekati perbatasan Laut Jawa dan Kalimantan.
Di posisi 54 mil barat daya perairan Tanjung Selatan, Kalimantan Selatan.
Saat kejadian, api langsung membesar dan melalap sebagian badan kapal.
Yang membawa 250 orang penumpang.
Saat kejadian, KM Setia Kencana 9 berlayar beriringan dengan KM Nikisai.
Seluruh penumpang pun langsung dievakuasi ke KM Nikisae di tengah gelombang besar.
Tim Basarnas langsung mengerahkan personel untuk membantu proses evakuasi ke lokasi kejadian.
Tim Basarnas menggunakan KM Laksamana bergerak menuju lokasi terbakarnya KM Satya Kencana 9.
Untuk menuju lokasi tim, Basarnas harus
Menempuh perjalanan 4 jam lebih.
Kami memberangkatkan 20 orang, KN Sar Laksmana yang kami berangkatkan.
Kemudian kami juga sudah koordinasi dengan kapal-kapal yang ada di sekitar LKP.
Untuk evakuasi di tahap awal.
Kemudian pemberangkatan kami itu sekitar 90 kilo nautical mile.
Jadi diperkirakan sampai di sana dengan kecepatan maksimum kita bisa 4 jam.
Ini masih proses evakuasi.
Kami berkeinginan untuk evakuasi kali ini semua selamat.
Kami menginginkan semua selamat.
Jadi respon time kami akan mempergunakan kecepatan penuh.
Direktorat Jenderal Perhubungan Laut Kementerian Perhubungan memastikan seluruh penumpang kapal KM Satya Kencana 9 berhasil dievakuasi.
Keterangan tersebut disampaikan melalui akun Instagram DJPL Kemenhub, DJPL Kemenhub 151.
Direktur Kesatuan Penjagaan Laut dan Pantai Junaidi mengatakan seluruh penumpang dievakuasi dengan life raft dan juga sekoci KM Nikisae.
Proses evakuasi penumpang dilakukan oleh KM Nikisae.
KM Kumala dan juga takbot Bina Meren 97 yang berada di sekitar lokasi kebakaran.
Selama proses evakuasi, Kementerian Perhubungan mengerahkan dua kapal untuk membantu evakuasi para penumpang kapal KM Satya Kencana 9.
Dan sudah terhubung bersama kami di studio Pak Mujiono selaku Kepala Kantor Basarnas Banjarmasin di atas KM Nikisai di perairan Barito.
Pak Mujiono, selamat sore.
Selamat sore, Ibu.
Baik, Pak Mujiono, bagaimana dengan proses evakuasi KM Satya Kencana selengkapnya?
Kabarnya banyak yang mengatakan bahwa ada satu korban meninggal dunia, bisa Anda konfirmasi, Pak?
Baik, terima kasih.
Untuk saat ini saya berada di KM Nikisai.
Evakuasi yang dilaksanakan di tahap awal memang respon time yang kita laksanakan itu 4 jam.
Tetapi ada kapal terdekat untuk mengevakuasi orang tersebut.
Jadi ada 112 orang yang terevakuasi di KM Nikisai, sedangkan satu meninggal dunia.
Untuk orang yang ada di Nikisai kita pastikan semua posisinya selamat.
Hanya memang ada beberapa yang terpisah dengan keluarganya. Apakah itu berada di KM Kumala atau ada di Takbut Merin.
Tetapi kami pastikan kita sudah bentuk sistem koordinasi.
Sesama institusi yang terkait untuk di pemerintah daerah Kalimantan Selatan.
Yang pertama Lanal. Lanal untuk saat ini memang sudah membuat posko.
Yang kita jadikan nanti untuk transportasi rest area mereka yang terpisah dengan keluarganya.
Kemudian kami juga menghimpun dari data yang ada itu 200.
Orang dari data sementara pelaporan dari mereka.
Tetapi untuk memastikan.
Untuk memastikan untuk saat ini.
Kapten itu dibawa oleh KSOP untuk meminta keterangan.
Apakah benar penumpang yang ada di atas kapal tersebut 200.
Kemudian kapal yang lain seperti KM Kumala, kemudian Takbut Merin.
Untuk saat ini rest area yang kita fokuskan ada di Pelabuhan Trisakti Banjarmasin.
Baik, Pak Mujiono, apakah para korban yang dievakuasi ini sudah mencapai daratan sekarang?
Ah.
Untuk saat ini pas kebetulan untuk kapal pertama yang tiba di Trisakti itu Nichisai.
Pas kebetulan saya juga berada bersama-sama dengan korban 112 orang, termasuk satu yang meninggal.
Untuk saat ini kurang lebih setengah jam lagi sampai di Trisakti Pelabuhan Banjarmasin.
Setengah jam lagi kapal pertama Niki saya akan sampai di Pelabuhan Trisakti. Baik.
Bapak, apakah sudah diketahui sampai saat ini
Terkait dengan penyebab pasti kebakaran ini?
Itu dari kewenangan KSOP.
Untuk penyebabnya biarkan aparat nanti yang mengetahui.
Intinya kita laksanakan untuk memastikan kalau di atas kapal kita pastikan tidak ada orang kembali.
Kemudian karena rata-rata kalau setelah saya komunikasi dengan KN Sar Laksmana.
Di sekitar kapal itu ada beberapa.

ada lebih dari sepuluh laprap yang terombang ambil
Yang terombang-ambing, semoga karena life raft sekarang posisinya memang tidak ada penumpang.
Semua rata-rata naik ke Nikisai. Kita pastikan semuanya bisa selamat.
Baik, amin Pak Mujiono, terima kasih atas informasi Anda.
Dan kami turut berduka cita dengan jatuhnya korban dari kecelakaan ini.